Kementerian Agama mengusulkan biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH tahun 2022.
Naik menjadi 98,893 juta rupiah per orang.
Angka ini lebih tinggi sekitar Rp514.000 dibandingkan biaya haji tahun lalu.
Dari besaran tersebut, jemaah calon haji diminta menanggung 70 persennya atau sekitar 69 juta rupiah.
Sementara 30 persennya atau sekitar 29 juta dibayarkan dari nilai manfaat pengelolaan ibadah haji.
Padahal tahun 2022 lalu, jemaah calon haji hanya membayar sekitar 39 juta rupiah per orang.
Artinya, jika tahun ini mereka diminta membayar
Juta rupiah, ada kenaikan sekitar 76%.
Badan Perlindungan Konsumen Nasional meminta pemerintah bersikap transparan.
Dan menjelaskan komponen-komponen biaya yang nilainya bertambah.
Selain itu, perlu ada efisiensi dan audit harga akomodasi dan makanan jemaah calon haji selama di Arab Saudi.
Kami juga di BPKN, saya di Komisi 2, kami sudah juga melempar rilis.
Bahwa kami memohon kepada pemerintah untuk coba dipertimbangkan kembali.
Isu kenaikan biaya haji tersebut.
Tentu dengan mempertimbangkan rasa keadilan bagi masyarakat di tengah masa bangkit dari pandemi di sini.
Tentunya juga kita bisa lihat bahwa kita juga sudah ada Badan Pengelola Keuangan Haji.
Jadi artinya kalau memang ada isu kenaikan, tentu.
Bisa lebih transparan, Mas.
Jadi artinya apa saja yang menjadi hal yang perlu dinaikkan nih untuk biayanya nih, sehingga perlu ada kenaikan.
Pemerintah menyatakan bahwa selama ini biaya haji berada di bawah dari biaya real.
Dana pengelolaan haji dianggap belum maksimal.
Sehingga penyesuaian biaya haji tahun 2023 diperlukan.
Agar keberlangsungan ibadah haji tetap berjalan.
Sebetulnya yang lebih teknis Pak Menteri Agama itu.
Jadi selama ini memang dana untuk haji itu sebetulnya di bawah dari biaya yang seharusnya.
Jadi selama ini pemerintah memberikan subsidi tidak langsung.
Nah, sementara dengan
Dikelola oleh PPKH ini kita harapkan memang kemudian ada nilai tambah dari dana-dana yang masuk yang masih ngantri itu.
Tapi itu kan belum maksimum.
Dan kalau ditunda-tunda terus kenaikan ini, memang akan semakin membebani.
Jadi setiap tahun itu sebetulnya ada biaya yang dibebankan kepada calon jamaah itu di bawah nilai yang seharusnya.
Makanya ini kita upayakan ada penyesuaian agar keberlangsungan dari penyelenggaraan haji ini bisa terjaga.
Merujuk Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2019 tentang penyelenggaraan ibadah haji dan umroh.
Disebutkan bahwa urusan haji bukan semata-mata soal ekonomi, tapi juga menyangkut hak warga negara dalam beribadah.
Negara harus hadir.
Untuk memberikan perlindungan dan pelayanan terbaik kepada warga negaranya yang ingin beribadah. Raff Raff Kahfi, Fikri.